Kalau di MotoGP itu ada Dorna Sport ya.
Atau MXGP itu.
Ada namanya Infront, seperti Dorna.
Sedang mencoba melakukan finalisasi.
Sirkuit MXGP yang
Merupakan satu rangkaian motocross dunia.
Yang diselenggarakan juga di NTB.
Cuman kali ini bukan di Pulau Lombok.
Tapi di Pulau Sumbawa.
Nah, belajar dari kesuksesan.
Kalau bisa disebut kesuksesan menjadi.
Host atau tuan rumah MotoGP.
Kita merasakan dampak.
Untuk menarik pengunjung.
Pariwisata terasa sekali, bahkan.
Menggiatkan ekonomi. Mudah-mudahan.
Dengan hadirnya event MXGP di Sumbawa.
Akan punya impact yang sama seperti MotoGP.